Kesediaan Menteri Agama RI Lukman Hakim Saifuddin menjadi saksi ahli bagi Meiliana yang mengajukan banding ke Pengadilan Tinggi Sumatera Utara disambut baik Meiliana dan penasehat hukumnya.
Penasihat hukum Meliana, Ranto Sibarani berterima kasih dan menyambut baik kesediaan Menteri Agama Lukman Saifuddin menjadi saksi ahli bagi Meliana.
Dalam menempuh upaya hukum banding di tingkat Pengadilan Tinggi Sumatera Utara, penasihat hukum akan menyurati Menteri Agama agar memberikan pernyataan tertulis untuk dimasukkan dalam nota banding.
Termasuk pernyataan bersedia hadir jika majelis hakim memintanya hadir di persidangan banding.
Penasihat hukum juga sudah menerima pemberitahuan dari sejumlah lembaga yang memberikan dukungan dengan mengirimkan pandangan hukumnya sebagai sahabat peradilan kepada majelis hakim di tingkat banding.
Kami berterima kasih ya bahwa sampai saat ini banyak bergulir dukungan.
Support dari banyak pihak, termasuk lembaga-lembaga keagamaan, termasuk PBNU, termasuk lembaga-lembaga keagamaan yang lain, termasuk tokoh-tokoh nasional juga.
Ini semua tergantung dari putusannya sudah kita terima atau tidak, dan kita akan melihat bagaimana pertimbangan-pertimbangan di dalam putusan tersebut.
Walaupun kita sudah mendengar di persidangan dibacakan, tapi kan kita belum detail, belum bisa mempelajarinya sebelum kita pegang putusannya yang sudah ditandatangani.
Itu kan amicus curiae ya, jadi itu semacam.
Sahabat peradilan, jadi orang-orang yang kompeten terhadap hukum, lembaga-lembaga yang terkait dengan hukum mungkin bisa membuat suatu katakanlah pertimbangan dan terkait perkara ini setelah mempelajari pokok-pokok apa yang sebenarnya terjadi dalam perkara ini dan kemudian mengirimkannya kepada hakim.
Sehingga majelis hakim bisa menjadikan itu sebagai menambah.
Masukan, informasi masukan, sehingga memperkuat pertimbangannya di dalam memutuskan perkara tersebut.
Saat kasusnya terus bergulir, Meliana masih berada di rumah tahanan Tanjung Gusta, Medan.
Setelah menerima salinan vonis, biasanya terpidana akan dipindahkan ke Lapas Wanita Tanjung Gusta Medan.
Meski kondisi fisiknya sehat, penasihat hukum menyebut Meliana mengalami gangguan psikologis.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.